Tentu yang elektabilitasnya tinggi itu diajukan oleh partai atau gabungan partai.
Kalau mereka nggak mau gimana?
Oleh sebab itu, sekali lagi, ojo kesusu.
Anda masih menyaksikan Political Show Mas Eko.
Belum tentu yang elektabilitasnya tinggi itu partai politik mau.
Sama kayaknya sinyal-sinyalnya Mas Arief.
Tadi elektabilitas memang diperhitungkan, tapi itu bukan utama yang akan diambil keputusan oleh PDI Perjuangan ini.
Dalam mekanisme pencalonan iya.
Bahwa partai yang akan menentukan siapa calon.
Tetapi setelah itu yang paling penting juga elektabilitas.
Jadi ada dua rejim.
Ada rejim yang formalitas pencalonan, ada rejim elektabilitas.
Itu wilayah kita.
Orang yang tidak berpartai, orang yang tidak terlibat dalam hiruk pikuk partai politik.
Itu wilayah kita bagaimana memperkenalkan.
Sebenarnya saya pertama.
Senang juga teman-teman dari PDIP ini wakil di sini Pak Arief.
Karena rambutnya putih sama Pak Ganjar sama gitu.
Bisa aja loh nyama-nyamain loh. Jadi.
Sama-sama di Komisi 2, bener ya?
Rambutnya putih.
Ini menandakan ada sinyal-sinyal yang baik buat saya gitu loh.
Hati-hati disemprit nanti loh. Jadi.
tapi satu hal yang ingin saya sampaikan
itu apa tuh maksudnya
Yang akan mencalonkan kan partai.
Tapi ujung-ujung dari semua ini kan pertarungan suara rakyat.
Suara rakyat itu ditentukan dari elektabilitas.
Itu yang menentukan.
Bahwa ini adalah pintu masuk, iya.
Nah, kita berdebat di pintu masuk atau berdebat di esensi suara publik.
Ini yang juga penting menurut saya.
Satu hal yang ingin saya sampaikan tadi seperti yang dikatakan bahwa.
Kadang-kadang kita juga miris nih.
Orang di luar, saya di luar partai.
Pada satu sisi misalnya Mbak Puan.
Di sisi lain Pak Ganjar nggak boleh keluar Jawa Tengah.
Ini kan miris buat kita orang yang di luar loh.
Ini sama-sama kader PDI.
Saya mau tanya Mas Arief langsung.
Memang Pak Ganjar tidak boleh keluar kota?
Tidak boleh keluar Jawa Tengah?
Tadi pernyataannya Mas Eko dijawab dulu.
Saya ini DPP partai.
Tidak ada keputusan apa pun.
Yang legal formal yang menyatakan Pak Ganjar tidak boleh.
Tetapi supaya disadari juga Pak Ganjar itu gubernur Jawa Tengah.
Mengurus Jawa Tengah.
Lah itu bedanya sama Mbak Wan, Ketua DPR Republik Indonesia.
Yang diurus se-Indonesia.
Jadi sama dengan saya juga.
Kalau saya di DPP partai, yang saya urus seluruh DPD partai, DPC partai se-Indonesia.
Kebetulan karena saya juga ketua DPC, saya ngurus Jember juga.
Nah, maka soal jabatan, fungsi tugas tanggung jawab dan peran itu soal penting.
Jadi menurut saya jangan terlalu lebay.
Kalau rakyat cinta kepada si A, si B.
Mau disuruh apa pun, cinta itu tidak akan pernah berubah.
Tidak akan ke lain hati.
Berarti tidak ada pemberitahuan ataupun pelarangan terhadap kepala daerah untuk keluar daerahnya begitu.
Ya? Yang dikeluarkan oleh DPP partai.
Ya kan kepala daerah harus tertib, Pak.
Supaya ngurus rakyatnya serius.
Apalagi masalah-masalah yang dihadapi sekarang juga semakin banyak.
Kalau nanti nggak selesai kena dampak juga partai juga.
Mereka taunya diusung PDI Perjuangan.
Dimenangkan juga oleh PDI Perjuangan.
Kepala daerah harus tertib.
Harusnya ngurus daerahnya aja.
nggak apa apa yang keluar kota mas eko
Tapi kan ada Sabtu, ada Minggu.
Artinya kan kepala daerah yang lain ya.
Ketika kepala daerah memang fokus ke daerahnya.
Nggak harus ke tempat-tempat lain.
Tapi kan ada wilayah.
Ketika itu disampaikan.
Nggak boleh keluar.
Persepsi yang ditangkap oleh publik apa?
Siapa yang menyampaikan?
Itu ada beritanya jelas kok.
Baik.
Itu cara membaca yang kurang begitu tepat menurut saya.
Gimana menjelaskannya, Mas?
Kita baca itu.
Saya ini pengurus partai.
Ya makanya gimana penjelasannya mas?
Penjelasan soal ketentuan.
Kepala daerah harus tertib mengurus daerahnya.
Emang di setiap daerah nggak ada masalah?
Kalau ada masalah-masalah.
Nggak mungkin dong kepala daerah tidak bertanggung jawab.
Apalagi dari PDI Perjuangan.
Sebenarnya pesannya begitu.
Kalau kemudian ditafsir berlebihan.
Nah ini yang susah.
Makanya saya bilang ke teman-teman.
Kalau Ray Rangkuti melakukan analisa.
Boleh saja dia menganalisa dari berbagai macam sudut pandang.
Dengarkan yang baik, mungkin banyak hal yang positif.
Tetapi kalau ada yang menyinggung kita.
Lapang dada.
Tapi kenapa sih sebetulnya kepala daerah
Kenapa sih Pak Ganjar harus keluar kota?
Kepentingannya apa keluar kota?
Justru tadinya kita nggak berpikir begitu.
Karena keseringan keluar kota.
Ketika ada statement itu.
Kita jadi berpikir.
Tadinya nggak ada masalah.
Dan memang fokus.
Di Jawa Tengah fokus.
Tapi ketika ada statement itu.
Keluar di publik.
Orang yang tidak berpartai.
Mengikuti berkah demokrasi.
Bergerak berdasarkan kerelawanan.
Berpikir ada apa?
Anda merasa ada diskriminasi nggak sih?
Rasanya ada diskriminasi.
Mas Arief, kalau menurut
Relawannya Mas Ganjar.
Dan saya mau tanya.
Menurut DPP fokus nggak sih beliau ini kerja?
Semua diperintah untuk fokus kok.
Jadi jangan melihat hanya Ganjar.
Koster yang gubernur Bali juga diperintah.
Tapi kalau mengukur perasaan itu susah, Pak.
Seperti dalamnya cinta itu susah.
Nggak pernah ada sekarang survei tentang perasaan itu.
Apalagi survei tentang cinta mana ada.
Jadi saya kira nggak usah dilebar-lebarkan.
Tapi larangan itu keluar karena mungkin melihat ke kepala daerahnya nggak fokus.
Atau pemberitahuan itu keluar karena melihat kepala daerahnya tidak fokus.
Jadi ada perintah.
Lantas dikembang kembangkan dengan satu logika tertentu.
Muncullah sanksi itu.
Larangan itu.
Jangan-jangan ada sanksi.
Jangan-jangan ada yang lainnya.
Nah, saya kira tidak begitu cara menafsirkannya.
Ya sudah lah.
Bekerja semua pihak termasuk anggota DPR.
Mereka yang pengurus partai bekerja.
Sehebat-hebatnya, sekeras-kerasnya untuk menguatkan partai.
Maka selalu saya ulang-ulang bahwa perintah partai saat ini adalah menguatkan partai kita.
Dan bekerja sehebat hebatnya untuk kepentingan rakyat.
Jayadi, saya ingin tanya.
Ini tadi perdebatannya antara Mas Eko dengan Mas Arief.
merasa ada perintah
Tapi kalau kita lihat memang di elektabilitasnya hasil surveinya LSI.
Antara Puan Maharani dengan Ganjar.
Apakah kemudian Anda melihat bahwa
Keluarnya larangan tadi.
Dikoreksi sama Mas Arief.
Keluarnya pemberitahuan kepala daerah tidak boleh keluar kota.
Ataupun harus memberitahu DPP.
Itu sebagai upaya untuk menahan elektoral tokoh yang melejit.
Elektoralnya Ganjar yang melejit.
Ya kalau menahan kan nggak bisa.
Kan elektabilitas itu kan terkait dengan popularitas.
Terkait dengan tingkat kesukaan.
Dan di era media sosial ini kan orang tidak harus pergi ke mana-mana.
Cukup dalam kamar dia bisa dikenal di mana mana kan gitu.
Apalagi ini ahlinya kan sosial media.
Kecuali kalau era dulu, era pamflet ya.
Era harus cetak apa namanya.
Tapi kalau sekarang saya kira.
Itu tidak menjadi faktor yang terlalu harus di apa.
Justru mungkin timnya Mas ini.
Itu jauh bisa jadi bisa lebih inovatif tuh.
Ya, makin kenceng tuh media sosialnya.
Jangan sampai dikesankan jadi gubernur media sosial kan gitu kan.
Jadi itu salah satu hal yang menurut saya penting.
Nah, kembali ke soal tadi ya.
Saya kira saya melihat memang ada upaya dari DPP.
Untuk menegaskan bahwa salah satu wajah PDI Perjuangan itu adalah Mbak Puan.
Nah, itu kan.
Saya kira itu wajar saja kan.
Wajah partai itu kan ada di parlemen.
Wajah partai itu ada juga di eksekutif.
Dalam hal ini misalnya Jokowi yang utama.
Kalau PDI ya.
Wajah partai bisa juga di masyarakat dan di antara elit partai.
Nah, itu kalau di PDI itu wajahnya sekarang paling tidak ada tiga.
Bu Mega, Pak Jokowi, dan sekarang muncul Bu Puan.
Jadi yang Ganjar ini nggak ada wajahnya ya?
Karena dia masih sebagai gubernur.
Posisinya kan tidak resmi mewakili DPP partai kan.
Dia posisinya memperoleh penugasan sebagai gubernur.
Jadi menurut saya selain yang disampaikan oleh Bang Rey tadi.
Bahwa Mbak Mega melakukan safari politik ke mana mana itu untuk menegaskan bahwa dia adalah salah satu wajah dari PDI Perjuangan.
Dan bahwa kalau ada orang menafsirkan sebagai salah satu wajah utama PDI Perjuangan, kan Bu Mega sudah ketua umum.
Pak Jokowi sudah presiden.
Ini adalah wajah baru.
Wajah baru yang mungkin saja menjadi salah satu calon presiden.
Yang bisa jadi calon presiden atau calon wakil presiden.
Nah, yang menarik adalah PDI penegasan itu kan bisa kedua arah.
Ke internal PDI Perjuangan.
Internal itu ada dua.
Eee.
Fungsionaris dan para pemilih PDI Perjuangan.
Eksternal itu ya pemilih secara umum.
Nah, saya kira salah satu prioritasnya di situ antara lain adalah menegaskan juga kepada internal PDI Perjuangan.
Termasuk para pemilih PDI Perjuangan.
Bahwa ada Mbak Puan loh.
Nah, yang menarik PDI Perjuangan itu seperti juga PKS adalah partai yang pemilihnya paling disiplin.
Yang ikut garis partai.
Pemilihnya ya, terutama yang ada di basis-basis seperti Jawa Tengah, Bali, Sumatera Utara.
Sulawesi Utara dan sebagainya itu.
Jadi bisa saja itu mengkhawatirkan pihak Ganjar.
Dari sudut itu.
Kan ini tafsir kan, Mas? Boleh kan, Mas? Iya.
Ahmad boleh tafsirannya apa aja.
Itu bisa mengkhawatirkan pihak Ganjar.
Jangan-jangan nanti dengan penegasan itu kan Ganjar masih sangat satu sangat PDIP suaranya itu.
Sangat Jawa Tengah. Plus beberapa daerah di luar Jawa Tengah seperti Bali, Sulawesi Utara itu kan suara.
Pokoknya di mana Pak Jokowi cukup kuat, PDI kuat, itu biasanya Ganjar cukup kuat.
Nah, tapi kalau ada wajah wajah baru, bukan wajah baru sebenarnya, penegasan saja, kan Mbak Puan bukan wajah baru.
Dari dulu begitu. Itu bisa aja menarik sebagian dari Ganjaris, bukan Mas Eko tentu saja.
Ke dalam persaingan atau kompetisi internal untuk memperebutkan capres atau cawapres itu.
Oke, setelah ini saya akan kembali lagi ke Bang Rey soal tadi apa yang disampaikan oleh Mas J.
Dan apakah ada terlihat diskriminasi perlakuan terhadap sosoknya Ganjar?
Dan juga Puan? Apakah faktor kekeluargaan ini sangat kental dalam menentukan posisi capres dan juga cawapres dalam PDI Perjuangan?
Jangan dijawab dulu Bang Rey, kita harus jeda. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami di Political Show.